Fast action game pertama di Indonesia.
Hello. Aduh. Gimana? Udah muter-muter sampai mana aja nyari sayanya? Capek ya? Kasian. Aduh. Akhirnya ketemu.
Sama sahabatnya. Aduh. Susah.
Sekali cari kamu, Ceng. Susah ya.
Tapi sebetulnya mas saya kasihan sama kamu, Ceng.
Kok begitu saya keluar kamu juga keluar?
Jangan GR kamu.
Kayak nggak ada kerjaan lain aja saya.
Alah, buktinya begitu saya keluar rumah, kamu keluar rumah.
Itu berarti kamu kali yang ngepas-ngepasin sama saya.
Jangan-jangan kamu teh punya jadwal rutin saya ya, Ceng?
Terserah kamu deh mau ngomong apa.
Eh, Ceng.
Soalnya waktu itu udah pulang.
Eh, saya mau ke rumah aku.
Jangan ikutin ya.
Mak langsung ke warung ya.
Kasian Koswara sendirian.
Ronaldo gendong sama Inin aja.
Dok, sama Uncle ya.
Ini belanjaan saya gimana, Kang?
Biar ini yang gendong.
Gitu sama uncle.
Ya udah, emak.
Jalan duluan ya, Dan.
Sedih ya, Dok.
Ke mana tuh si Aceng?
Berarti ke rumah Bu Yola.
Kalau nanti Esi jadi datang.
Kita ke Cinangneng yuk.
Si pedut lagi saya kerjain.
Kamu apa-apaan sih gayanya?
Dia pasti sekarang lagi nyari-nyari saya.
Muter-muter nyari-nyari saya.
Ceng, sebenarnya kamu tuh cocok sama si Dadang, Ceng.
Sama dia amit-amit.
Terus kalau amit-amit kenapa kamu ngumpet?
Kamu ngumpet biar dicari sama dia kan.
Biar kamu tahu dia membutuhkan kamu kan.
Saling benar-benar saling membutuhkan.
Kamu jangan-jangan jiwanya udah ketukar sama si pedutnya.
Kelakuannya udah kayak si pedut kamu.
Akum itu bukan sok tahu.
Tapi Akum itu memang serba tahu.
Ya kan, Kum?
Aku mesti paling nomor satu buat kamu.
Wah, udah pintar ngumpet tuh anak.
Pesanan saya udah jadi, Kum.
Cuyoyo mesen apa, Kum?
Kan saya belum nyobain.
Saya teh nggak nanya rasanya, melehoi.
Itu makanya kalau saya ngomong jangan dipotong dulu.
Berarti pesanan saya udah bisa dikerjain.
Kamu kapan mesennya?
Kamu ngasih duit aja sama saya belum buat beli bahan bahan kuenya.
Tuh, tuh kan.
Kayak bertemannya baru sehari dua hari aja.
Kita kan udah lama berteman ya, Kum.
Pakai uang kamu aja dulu.
Ya karena saya udah berteman lama sama kamu.
Makanya enak aja kamu main mesem-mesem.
Kapan saya nggak pernah bayar sih, Kum?
Pulsa berapa kali?
Bilang terima kasih udah cukup kali.
Udah muter-muter sampai mana aja nyari sayanya.
Akhirnya ketemu sama sahabatnya.
Susah sekali cari kamu, Ceng.
susah ya cari saya ya
Sebetulnya mah saya kasihan sama kamu, Ceng.
Udah dibenci mertua, nggak punya apa-apa.
Jajannya cuma goceng.
Hiburan kamu teh cuma satu, Ceng.
Nah, terus kalau kebanggaan kamu juga cuma satu.
Kayak kamu pedut.
Kayak orang baik aja.
Mencari kamu itu taruhannya adalah harga diri, Ceng.
Tapi karena saya itu orang yang suka menyenangkan teman.
Padahal kalau nggak ketemu saya bisa gelo dia.
Pas ketemu saya langsung nguber-nguber.
Kang Encuy nggak jelas asal usulnya, gimana, Mak?
Memangnya orang tuanya Ucuy nggak jelas, Min?
Kalau orang tua Kang Encuy nggak jelas, gimana ya, Mak?
Min, kalau bisa cerita ini jangan sampai tahu apa ya.
Lagi pada di dapur.
Iya kok, Pak.
Nggak ada apa-apa.
Lapar sih enggak.
Cuma haus, Dun.
Ameng.
Sedang menyelidiki kasus pembuangan bayi, Pak Ustadz RW.
Kayaknya seperti orang yang ngerti saja.
Tolong antarkan paket buat staf RW. Ambil di dalam. Siap, Pak Ustadz RW. Nah, ini THR buat.
Kamu. Alhamdulillah. Terima kasih, Pak Ustadz RW. Kalau Amin pulang, suruh temuin saya. Biar dia ambil THR-nya.
Siap, Pak Ustadz RW. Jangan lupa anterin paketnya. Siap, Pak Ustadz RW.